Pak Hans, kalau kita bicara mengenai agenda, salah satu yang menarik terkait dengan agenda debat calon presiden dan calon wakil presiden yang akan digelar Selasa besok.
Tidak hanya terjadi dalam kondisi terkendali.
Nah, ini yang menyebabkan perkiraan demand terhadap komoditas minyak itu cenderung turun.
Jadi PP diantar, dijemput, jadi otomatis 4 kali ya.